Sekitar 18 orang yang diduga keracunan makanan hajatan di Desa Banaran, Kabupaten
Nganjuk, Jawa Timur menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Kertosono. Rata-rata korban mengalami
Mual muntah dan diare. Insiden tersebut bermula pada hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021 lalu.
Pada waktu itu ratusan warga menghadiri hajatan pernikahan. Layaknya kondangan, warga pun menyantap
Sejumlah hidangan yang disajikan, mulai dari nasi goreng hingga ayam kecap. Ironisnya, keesokan
Harinya atau pada Senin kemarin, warga banyak yang mengeluh mual muntah hingga diare hingga
Tak enak makan. Mereka pun langsung dilarikan ke rumah sakit. Seorang warga bahkan meninggal.
Dunia saat menjalani perawatan. Galanti, ayam kecap, capcay. Acara apa tuh, Mas? Acara nikahan. Berapa
Orang Mas yang dibawa ke rumah sakit ini, Mas? Nggak tahu ya saya. Kalau
Yang meninggal, Mas? Satu. Sumanto, warga yang menggelar hajatan, mengaku bahwa semua
Jenis makanan disajikan dengan segar dan dimasak langsung di lokasi hajatan.
Kita tunggu dari pihak.
Mungkin juga keracunan atau mungkin ada virus yang lain.
Lain. Sementara itu. Yang pasti panjenengan akan kooperatif dengan.

yang akan kembali selanjutnya di jakarta dan juga di jawa tenggara saja tentunya di jahat
Lantaran masih menunggu hasil penyelidikan.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.